Dengan belasan hitnya, Calum Scott sukses membius ribuan penggemarnya yang hadir di Taman Rekreasi Alam Mayang Pekanbaru pada awal November lalu.
Selama satu jam, ia bak membawa penonton menaiki roller coaster lewat lantunan lagu-lagu bertempo lambat dan cepat.
Penyanyi berusia 30 tahun ini mulai menarik perhatian publik setelah menjadi kontestan Britain's Got Talent.
Saat itu ia menyanyikan cover lagu Robyn, Dancing on My Own, yang berhasil memukau Simon Cowell hingga menekan Golden Buzzer.
benar saya sedang mencari inspirasi untuk menyanyikan lagu karena saya sudah melakukan banyak cover dari moon lima dan lainnya
Songs to sing, because I'd already done a lot of Maroon 5 covers and I'd done all these covers of other artists, and I was trying to search for my own voice. And when I heard this beautiful arrangement of
dengan piano dan tidak ada musik lain tidak ada beat tidak ada produksi
Memory. And with the piano and no other music, no beat, no production, the
The lyrics really jumped out and it just sounded so beautiful.
Calum Scott berkunjung ke Indonesia dalam rangka tur debut albumnya bertajuk Only Human yang dirilis awal Maret 2018.
Semua lagu yang ditulis Callum di album menceritakan pengalaman pribadinya.
I first started writing music, I didn't have the album as the goal. I just wanted
To write really great music. And so I was using writing as a therapy.
So I would, if I was going through a
Rough day, if I'd, was falling in love with somebody who didn't love me back, all these things that we all
Go through. You've been touring for a while now, and have you written anything? Yes. On the road? On the road. I have written a couple of songs. There's
There's a couple of songs that I
ada beberapa lagu yang saya lanjutkan dalam edisi khusus album saya yang akan datang pada november tiga belas

Going to be
Four more songs on there. One.

I just want to write more music.
I want to come back with another album full of songs that are going to move people. Climb every mountain and swim every ocean.
Calum Scott akan kembali tampil di Indonesia dengan menggelar konser tunggal di Jakarta pada 2 Desember 2018.